Pelaku pengeroyokan geng motor di Bandung yang menewaskan satu orang ditangkap Satreskrim Polres Bandung.
Pelaku utama penusukan mengaku dendam karena rumahnya pernah diserang komplotan korban.
Setelah melakukan penyidikan hampir sepekan,
Satuan Reserse Kriminal Polres Bandung, Jawa Barat menangkap 9 orang anggota geng motor GBR Jumat siang.
Mereka mengeroyok hingga menyebabkan Mes.
Salah satu anggota geng motor Brigez tewas akibat 8 luka tusukan.
Tiga dari 9 pelaku yang ditangkap masih di bawah umur serta seorang remaja putri.
Pelaku utama penusukan mengaku dendam karena korban bersama komplotannya pernah menyerang dan merusak rumahnya.
Korban juga sempat menodong ibu pelaku dengan menggunakan senjata tajam.
Saya dendam, Pak. Dendam kepada siapa? Kepada geng motor Brigez, Pak. Udah mengeroyok dan menyerang rumah saya dan menodongkan ke tenggorokan ibu saya, Pak.
Pasca ditangkapnya para pelaku, polisi menghimbau warga agar tetap tenang.
Dan tidak mudah percaya dengan isu terkait akan adanya balasan dari pihak korban.
Selain itu, polisi juga meminta agar warga mewaspadai perekrutan anggota geng motor yang menyasar remaja hingga orang tua.
Karena dari beberapa pelaku yang kami amankan terdapat juga dua orang yang memang, kami ulangi.
Adalah tiga orang yang memang ada di bawah umur.
Nah, jaringan-jaringan ini memang memasuki di segala usia dengan segala kalangan.
Selain menangkap para pelaku, polisi juga menyita barang bukti senjata tajam.
Sepeda motor, serta berbagai macam atribut geng motor GBR.
Hingga kini polisi masih memburu 4 orang anggota GBR yang ikut serta dalam penyerangan tersebut.